Ya, kita ke informasi lainnya, baru saja terjadi kecelakaan di mana sebuah bus terguling di Tanjakan Emen, Subang, Jawa Barat.
Dan saat ini kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Dian Firmansyah di Subang, Jawa Barat.
Dian, selamat sore. Bisa Anda jelaskan seperti apa kronologi kecelakaan dan ada berapa banyak korban yang jatuh?
Ya, Dian, Anda bisa mendengar suara saya di studio?
Ya, suaranya putus-putus, halo.
Baik, saya ulangi lagi pertanyaannya Dian, bagaimana kronologi kecelakaan ini dan berapa banyak jumlah korban?
Sebuah kecelakaan maut terjadi di Tanjakan MN Subang, Jawa Barat pada Sabtu sore.
Kecelakaan yang melibatkan sejumlah kendaraan, baik yang pertama bus, sepeda motor, dan pick up terjadi di Tanjakan Emen.
Terpantau di lokasi kejadian banyak korban, baik yang korban meninggal dunia maupun korban luka.
Dan hingga saat ini petugas kepolisian dibantu warga masih melakukan evakuasi terhadap para korban yang terjebak di dalam bis yang terjepit badan kendaraan.
Namun petugas masih terkendala dengan evakuasi mengingat alat evakuasi sangat sederhana dengan kondisi yang cukup curam di lokasi kejadian.
Ya, untuk kronologis kecelakaan belum ada data yang real.
Para petugas masih fokus.
Melakukan evakuasi kepada para korban yang terjepit di badan kendaraan bus.
Baik, Dian, jumlahnya ada berapa bis, Dian, yang kecelakaan ini?
Untuk dari pandangan mata jumlah korban meninggal lebih dari belasan orang dan korban luka juga masih terjebak di dalam bis.
Namun untuk kepastian jumlah korbannya belum ada karena petugas masih melakukan evakuasi, belum melakukan pendataan.
Baik, Dian, ini berarti yang kecelakaan adalah sebuah bus begitu ya?
Satu buah bus yang akhirnya terguling dan saat ini masih dilakukan evakuasi.
Dian, mungkin dari pandangan mata Anda yang sedang berada di lokasi saat ini.
Dian, bisa mendengar suara saya, Dian? Ya. Dian.
Dian, pandangan mata Anda saat ini.
Baik, Dian, Anda mungkin bisa bergeser sedikit ke lokasi dengan sinyal yang lebih baik.
Kondisi di lokasi kejadian saat ini masih ramai.
Warga masyarakat dan petugas masih melakukan evakuasi terhadap.
Korban yang terjepit, baik korban tewas maupun korban luka di dalam bus.
Sementara arus lalu lintas terpantau lumpuh total karena petugas menutup dari kedua jalur.
Dari arah Bandung menuju Subang maupun arah sebaliknya.
Sementara proses evakuasi berjalan alot dan dramatis karena alat evakuasi sangat sederhana.
Baik, Dian, bisa Anda gambarkan alat evakuasi sederhana itu terdiri dari apa saja, Dian?
Para warga maupun petugas melakukan evakuasi secara manual, mengangkat korban dan puing-puing bis menggunakan tali tambang.
Lalu ditarik, sementara mobil derek yang disediakan satu unit di lokasi kejadian belum mampu melakukan evakuasi apa pun mengingat kondisi medan yang cukup sempit.
Baik, Dian, berarti saat ini petugas kepolisian dibantu dengan warga sekitar sedang melakukan evakuasi begitu ya?
Petugas dan warga masyarakat maupun pengendara berboyong-boyong melakukan evakuasi terhadap para korban yang terjepit di badan bus, di dalam bus.
Yang jumlahnya belum diketahui karena masih dalam fokus evakuasi para korban.
Baik, Dian, apakah sudah diketahui pasti penyebab dari kecelakaan? Apakah juga didukung dengan faktor cuaca di sana? Bisa Anda gambarkan, Dian?
Ya, situasi cuaca di saat ini, saat kejadian.
Kondisi cerah, namun kondisi medan jalan yang menurun mungkin salah satu penyebab terjadinya kecelakaan.
Ya Dian, silakan teruskan.
Dian, ini jalur Tanjakan Emen ini berarti yang akan menuju ke arah Tangkuban Perahu ya, Dian?
Bagaimana dengan kondisi lalu lintas di sana?
Pastinya ini macet.
Panjang sekali dan apakah sudah dilakukan rekayasa untuk pengalihan arus, Dian?
Ya, baik, kecelakaan terjadi ketika bus melaju dari arah Bandung menuju Subang.
Tepatnya di jalan menurun, bus terguling.
Badan bangkai bus terguling di pinggir jalan, sementara badan jalan ditutup mengingat sedang dilakukan proses evakuasi.
Arus lalu lintas dari kedua arah dari Bandung menuju Subang maupun dari Subang menuju Bandung lumpuh total.
Karena ditutup oleh petugas.
Sedang melakukan evakuasi begitu.
Baik, Dian, apakah sudah diketahui ke mana korban-korban luka ini akan dievakuasi?
Rumah sakit ataupun klinik terdekat dari lokasi, Dian?
Ya, untuk para korban yang sudah diselamatkan, baik korban tewas maupun korban luka,
Sudah dilakukan evakuasi ke Puskesmas Jalan Cagak, ke RSUD Subang dan sejumlah klinik lainnya di sekitar dekat lokasi.
Baik, Dian, mungkin bisa Anda jelaskan kembali kondisi terkini di depan mata Anda yang bisa Anda saksikan.
apa yang akan dilakukan
Apa yang selain proses evakuasi, apakah juga pemindahan bus dari badan jalan ini juga sudah dilakukan?
Karena tadi seperti Anda katakan minimnya alat untuk evakuasi ini menjadi faktor utama begitu, Rian.
Ya, baik. Pandangan di lokasi kejadian, petugas masih fokus melakukan evakuasi korban yang terjepit di dalam bus.
Dengan menarik dengan menggunakan tambang ataupun alat dongkrak lainnya yang sangat sederhana.
Untuk proses evakuasi bangkai bus belum dilakukan.
Belum dapat dilakukan karena petugas masih fokus melakukan evakuasi kendaraan.
Dan petugas kesulitan mengevakuasi bangkai bus mengingat kondisi jalan yang relatif kecil.
Melakukan evakuasi begitu.
Baik, Dian, apakah bisa dikonfirmasi ini bus sewaan yang merupakan bus pariwisata begitu, Dian?
Kami di sini belum mendapatkan data apa pun karena para petugas maupun saksi-saksi belum memberikan data apa pun.
Karena masih
Fokus melakukan evakuasi para korban yang terjepit di dalam bus. Gitu.
Baik, Dian, apakah juga ada pihak otoritas ataupun dari kepolisian yang bisa Anda wawancarai saat ini, Dian?
Karena tentunya kita menunggu update terkini terkait dengan kejadian ini.
Baik, tadi saya sempat coba untuk mengkonfirmasi Kapolres Subang.
Namun beliau enggan memberikan komentar karena masih fokus melakukan evakuasi.
Begitu juga dengan anggota ataupun petugas yang lainnya, begitu.
Baik, Dian, dari para korban, korban jiwa maupun korban luka-luka yang ada di lokasi, bisa Anda gambarkan
Apakah mereka ini keseluruhannya ibu-ibu? Saya melihat ini di gambar yang tayang di layar televisi ini ada ibu-ibu.
Apakah ada juga anak anak ataupun lansia yang juga masih terjepit di dalam dan penanganannya sulit untuk dilakukan begitu, Dian?
Ya, Dian, Anda bisa mendengar suara saya?
Ya baik, dipantau dari tadi proses evakuasi para korban, terpantau banyak ibu-ibu yang mengalami luka maupun korban tewas. Ada juga anak-anak dan orang tua jompo.
Di dalam bis gitu. Ya, halo. Halo. Halo. Ya, Dian. Halo. Ya, halo. Baik, Dian, Anda bisa mendengar suara saya dengan baik, Dian?
Oke, Dian, terima kasih atas laporan Anda, Dian, dari Tanjakan MN Subang, Jawa Barat.